Sudah ada. Sehingga kalau memang saat ini ada keluarga-keluarga misalnya yang masih terdampak.
Seperti itu. BLT di dana desa masih ada tersisa untuk di hingga 8 juta. Kemudian program sembako juga.
Program sembako masih sekitar 15,8, masih bisa sekitar 3 juta lagi itu di top up. Nah, ini.
Nanti yang kita minta tentunya melalui pemerintah daerah, kabupaten kota, silakan nanti untuk
Mengusulkan supaya ini bisa terpenuhi. Apabila misalnya di dalam DTKS keluarga itu ada dalam.
PKS tentunya ini masih bisa diusulkan. Tapi kalau memang itu urgent,
Tentunya ada juga seperti BST itu yang memang dia di luar non DTKS untuk bisa di.
Bisa diusulkan yang dari luar TKS untuk mendapatkan.
Baik itu BST maupun yang paling cepat adalah BLT dana desa.